Pasti sembuh. Enggak.
Gak usah dibahas.
Yang penting nih kaki nih, gue pengen cepet baik nih.
Mainannya ke mana sih?
Buruan dong panggilin.
Iya, Pak Ji, makanya saya suruh tunggu.
Soalnya emak enoknya lagi ke rumah Pak Haji Sulam, Pak Haji.
Lah, ngapain kita Haji Sulam?
Nggak tahu ya, Pak Haji.
Tapi pasiennya kagak ada.
Ya nggak begitu, Umi.
Lah, kalau pijitan Mak Eno mah lagi dicari-cari sama orang.
Tapi sekarang lagi libur sih, Umi.
Lah kalau libur, ngapain juga kita disuruh nunggu di sini?
Percuma dia kagak bisa ngurut gue.
Ya, nggak begitu, Umi.
Kalau Maeno mah kalau orang yang terhormat.
Dia mau ngurut.
Walaupun hari libur.
Nah, Umi kan sama Pak Aji sesepuh di RW sini.
Pastilah Mak Enok mau ngurutin Umi.
Lu tahu aja gua ini orang terhormat.
Pan belum ada yang nyaingin gue haji dua kali.
Ya iyalah Pak Haji, semua juga tahu Pak Haji orang terhormat.
Begini terus mah laris manis.
Kalau sering-sering begini, ya enak juga.
Jadi modal cepet muter.
Iya, jadi kagak ngadat-ngadat, kagak macet gitu.
Tapi gue kagum sama Enok ini cara pikirnya lah.
Dia kan tukang pijit.
Udah gitu dipaduin sama obat herbal.
Obat herbalnya dari gue lagi.
Pas banget dah.
Kan janda, kawinin aja.
Makasih lah, enggak dulu.
Antara herbal sama mijit.
Boleh gak gue mikir-mikir 6 tahun, 7 tahun lah gitu.
Yang penting harus disyukurin, Jing.
Ya alhamdulillah banget lam.
Gue yakin gue gak bakal kubur kalau belum dia mati.
Jadi saya minta tolong Mak Eno rutin deh.
Sebenarnya teh saya hari ini sedang tidak mau pijat.
Tapi tidak apalah.
Karena khusus buat keluarganya Haji Muhyiddin.
Yang sesepuh kampung.
Saya mau bantu.
Sebentar ya, saya ganti baju.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Jadi pukul. Aduh.
Tukang pijit pembunuh sih lu sakit begini di.
Mau sembuh tidak?
Emas lo dari Dubai.
Sama Bu Hajah juga dari Dubai.
Kagak level banget deh.
Kalau pejabat sih yang pakai, udah elah.
kagak nafas banget deh
Kayaknya teh kita punya kesamaannya.
Emasnya sama-sama dari Dubai.
Anak kita juga sama-sama keluar negerinya.
Anak gua kuliah di sono, tau nggak sekolah.
Kalau lo anaknya TKW. Ih, sakit. Atuh.
Lu nih sakit bener. Lu mijit tapi mau bunuh gue.
Mak Enok pasti sembuh. Cicing mangkana.
Umi, nggak boleh ngehina TKW kayak gitu ah.
TKW itu justru ngasih devisa terbesar buat negara kita.
Makanya teh, Mak Enok teh bangga.
Anak jadi TKW. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Pijet malah adu gerokan we.
Lu bukannya mijit, nyakitin.
Pasti sembuh. Kalah.
Nggak jalan, awas lu. Gue pincang kaki lu.
Mau sembuh tidak?
Umi udah sehat lagi.
Akhirnya Umi sampai di sini.
Kakinya udah enak.
Umi tapi udah enakan beneran ya badannya.
Iya, udah enak banget ini kaki udah bisa.
Ya udah duduk dong, Mi.
Badan Umi udah enak, sehat, seger.
Tapi Rum perhatiin juga Umi.
Kayaknya udah baikan ya, tadi gak ngeluh-ngeluh juga pas jalan.
Bukan main deh.
Kaki umi lu sudah baik, Rum.
Sakit kankernya juga udah mendingan.
Ya mudah-mudahan sih, Bah.
Ya, setuju.
Jadi kita juga bisa tahu perkembangan.
Umi itu kan sekarang suka terapi.
Nah, gimana tuh perkembangannya?
Umi sangat sangat setuju.
Karena Umi juga penasaran.
Setiap hari minum obat yang pahitnya.
Mi, kita tuntut si Nelan.
Kalau hasilnya nihil.
Kita udah keluar duit.
Umi menderita setiap hari makan obat.
Bisa-bisa dia tuh cuma manfaatin kita.
Jangan kayak gitu ah.
Lagian Cing Nelan tuh gak mungkin sejahat itu.
Mulai deh ngebelain keluarganya Sulam lagi.
Bukannya Rum ngebelain.
Tapi udah deh.
Supaya jelas nanti kita cek aja di rumah sakit.
Jadi kan tahu hasilnya.
Itu yang sangat-sangat setuju.
Rame, gue tinggal.
Alhamdulillah, Pak Haji.
Ini mau Lebaran kan?
Orang-orang pada udah nyiapin.
Lu makin bagus aja.
Lama kerja di mari?
Siapa dulu yang ngajarin?
Kan Pak Haji Embu aja yang ngajarin Kokom jadi pintar.
Ya salam.
Sehat, sehat banget.
Udah lama kita gak ketemu ini.
Ayo ke rumah deh.
Kagak enak di sini.
Di sini aja.
Oh, iya.
Ane ke sini cuma mau nyampein undangan.
Cucu ana mau diakikah, Ji.
Insya Allah saya datang.
Saya datang, Ji.
Nah, ini undangan buat Pak Haji Muhyiddin.
Terus satu lagi nih, Ji.
Buat Pak Haji Sulam.
Ngapain juga pakai ngundang si Sulam sih?
Ane ini berharap banget, Ji.
Pak Haji Sulam itu bisa datang.
Ntar cucu ane bisa didoain sama orang yang baik.
Orang yang jujur, Ji.
Kayak Pak Haji Sulam.
Insya Allah saya sampein, Ji.
Jangan sampai lupa, Ji.